Hujan yang tanpa henti mengguyur Jakarta sejak 31 Desember 2019 hingga 1 Januari 2020 menghadirkan puluhan titik banjir di Jakarta.
Dan berikut beberapa data banjir Jakarta yang dihimpun Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB hingga 1 Januari pukul 11 malam.
Mari kita lihat bersama.
Yang pertama, mari kita lihat beberapa jumlah titik banjir Jakarta 1 Januari.
Ada total 63 titik banjir yang ditemukan di DKI.
Jakarta. Anda bisa melihat di sini ada di Jakarta Selatan sejumlah 39 titik dan juga terdapat di Jakarta Selatan adalah titik yang terbanyak.
Dan titik banjir kemudian juga ada di Jakarta Timur yang mencapai 13 titik.
Dan kita juga bisa melihat di Jakarta Barat terdapat 7 titik banjir, kemudian di Jakarta Pusat dan Utara masing-masing 2 titik banjir.
Dan kita juga bisa melihat ada beberapa banjir yang terparah di Jabodetabek 1 Januari.
Untuk wilayah Jabodetabek, banjir terparah ditemukan di Perum Beta Lestari Kota Bekasi.
Ketinggian banjir mencapai 2,5 meter.
Anda bisa bayangkan 2,5 meter ini adalah 1,5 kali lipat tinggi orang dewasa.
Ini sangat berbahaya sekali dan juga tinggi banjir mencapai 1 hingga 2 meter di 49 titik banjir.
Dan untuk korban banjir kami juga sudah merangkum datanya untuk Anda.
Anda bisa melihat di sini ada beberapa call center banjir Jakarta.
Yang Anda bisa hubungi adalah Jakarta Siaga.
Anda bisa menghubungi di nomor 112 dan juga 112.
bagi yang ingin menghubungi langsung basarnas jakarta bisa berkomunikasi lewat telepon di dua puluh satu lima ratus lima puluh tujuh dua puluh tujuh ribu satu ratus lima belas
Dan kami juga sudah merangkum beberapa data terkait dengan bantuan untuk korban banjir Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta menyediakan layanan kesehatan khusus untuk korban banjir 24 jam di 44 puskesmas kecamatan.
Dan juga 31 RSUD dan di 1 RSKD di Duren Sawit.
Bagi Anda yang ingin memberi bantuan logistik seperti bantuan makanan, pakaian, selimut, popok bayi, dan keperluan lainnya,
Bisa melalui posko siaga banjir yang terdapat di semua kantor wali kota di DKI Jakarta.
Dan juga beberapa posko logistik lain juga dibuka yang alamat dan teleponnya bisa Anda lihat di bnpb.go.id.
Demikian data yang sudah kami rangkum.
Tentunya kami akan terus memantau.
Pantau kondisi banjir dan data penting untuk Anda.
CNN Indonesia akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.